Investor asing melakukan aksi jual bersih atau net sell mencapai lebih dari 7 triliun rupiah di pasar reguler.
Lantas bagaimana pergerakan IHSG pada pekan ini?
Mampukah IHSG bangkit dan di tengah sentimen window dressing dan juga Santa Rally?
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Ellen May, founder dan juga CEO Emtrade.
Selamat pagi Ellen, apa kabar Anda?
Baik ya Mbak Ellen, dan tentunya di IHSG ini sepertinya ada kabar yang kurang baik karena IHSG periode 5 hingga 9 Desember mengalami penurunan yang tajam.
Apa sebenarnya penyebab utamanya? Apakah kekhawatiran dari eksternal masih tinggi?
Ya, jadi kalau kita lihat sebenarnya indeks kita ini udah ketinggian, udah outperform, dan memang performanya tuh bagus banget dibandingkan negara-negara Asia Pasifik yang lainnya.
Sehingga wajar jika banyak investor yang profit taking.
Beberapa faktor yang terjadi kemarin bikin beberapa saham banking turun besar adalah selain profit taking itu karena ada pesta bola juga.
Jadi uang masih mengalir beberapa ke industri bola dan kemudian selain itu juga karena China membuka lockdown-nya dan meringankan untuk kebijakan pengetatan COVID-19.
Sehingga banyak investor tuh yang mereka mulai berpikir untuk berinvestasi ke sana juga.
Dan juga selain itu di Amerika, saham-saham di Amerika juga sudah mulai murah.
Dan mereka melihat bahwa tingkat inflasi Amerika ini nggak terlalu kencang lagi.
Sudah mulai membaik beberapa waktu yang lalu.
Dan menimbulkan spekulasi bahwa banyak investor asing itu mulai mengalihkan beberapa investasinya ke negara lain yang masih dianggap murah.
Baik, jadi memang ada beberapa pasar lain diprediksi akan rebound.
Dan apakah tren pelemahan IHSG ini juga akan menutup peluang Santa Rally?
Dan juga window dressing, mengingat kalau misalnya kita lihat secara historikal di Desember ini kinerja IHSG selalu naik.
Ya, jadi kalau kita perhatikan bola itu kan sampai 18 Desember ya.
Nah, masih ada kesempatan di pekan ketiga dan juga pekan keempat untuk mengalami Santa Claus Rally atau window dressing.
Yang justru saya melihat koreksi di awal bulan ini justru malah bagus dan memungkinkan untuk terjadi window dressing.
Karena banyak investor besar yang mereka mendapat kesempatan buat beli saham murah.
Seperti contohnya selain perbankan saat ini juga saham Astra International yang sudah mulai terdiskon cukup banyak.
Itu juga berpotensi untuk mengalami window dressing di akhir tahun.
Dan juga untuk saham-saham consumer good.
Seperti misalkan Indofood ya, belum banyak naik seperti ICBP.
Jadi lebih ke Indofood-nya mungkin karena CPO-nya di situ juga belum banyak naik juga.
Dan itu bisa jadi salah satu sektor yang kita perhatikan juga termasuk Unilever untuk window dressing di akhir tahun.
Baik Ellen, tentunya yang saat ini juga menjadi sorotan ataupun highlight adalah saham Goto.
Apa sebenarnya yang terjadi dengan saham Goto hingga bisa ARB terus-menerus?
Ya, jadi kalau kita perhatikan dari emitennya sendiri, memang secara kinerja kan memang masih merugi juga dan valuasinya sangat mahal.
Sebenarnya kata kuncinya di valuasinya sih.
Valuasinya terlalu terlalu tinggi.
Dan di sini membuat investor-investor institusi, investor besar, mereka nggak mau atau enggan berinvestasi di sini.
Mereka masih punya pilihan emiten-emiten lain yang big caps juga seperti big banking untuk mereka masuk ke situ.
Dan karena nggak ada investor besar yang masuk, maka kemarin ketika dibuka lock up-nya itu pada jualan.
Dan saya perhatikan yang ESOP itu juga banyak dijual di pasar negosiasi.
Dengan harga itu di bawah 50.
Dan terakhir rata-rata harga di pasar nego sudah mulai membaik 50 sampai 80.
Tapi itu menimbulkan satu ketakutan sendiri dan pesimisme yang lebih dalam baik buat investor retail dan investor besar.
Jadi masih akan turun.
Baik, apakah saham-saham teknologi seperti Goto dan saham-saham teknologi lainnya ini membebani IHSG?
Ya, jadi untuk saham-saham teknologi seperti GoTo kemarin valuasinya
Sorry.
Arto juga kapitalisasinya lumayan besar.
Dan kita tahu Arto juga turun mengikuti GoTo.
Cuman kemarin sempat diimbangi dari beberapa sektor yang menguat, itu dari sektor consumer good.
Dan sebelum banking turun itu juga bankingnya masih mengimbangi terus.
Nah, ketika bankingnya turun baru deh ikut turun semuanya.
Jadi sebenarnya kita nggak perlu terlalu khawatir dengan kondisi IHSG turun.
Ini sebenarnya keseretnya tuh banyak karena GoTo ini sebenarnya.
Jadi tidak mencerminkan keseluruhan market.
Jadi memang ada beberapa faktor yang ditimbulkan oleh Goto ini.
Dan apakah IHSG dapat bergerak rebound lagi, Ellen?
Kembali ke level 7 ribuan tentunya.
Kalau kita melihat Indonesia ini perekonomiannya sangat bagus meskipun tidak selalu langsung tercermin ke harga sahamnya.
Tapi kita melihat bahwa investor besar itu mereka juga masih interested dengan saham-saham di Indonesia.
Yang valuasinya murah.
Itu bukan cuman.
Dari sektor banking aja.
Tapi yang turn around seperti contohnya pulp and paper, property, terus poultry, dan banyak sektor yang lainnya yang belum terjamah itu masih banyak yang murah.
Dan bahkan Astra International sendiri pun saat ini juga udah murah sekali.
Jadi masih ada harapan buat indeks kita untuk menguat kembali.
Baik, kalau misalnya kita lihat memang sekarang IHSG sedang trendingnya turun.
Apakah ada peluang lain?
Kalau misalnya kita lihat ada beberapa segmen ataupun sektor yang akan menjadi peluang untuk investor dalam jangka panjang.
Ya, kalau saya perhatikan saat ini kita lebih melihat ke sektor consumer good yang belum banyak naik.
Tapi sudah mulai dilirik oleh investor besar.
Sektor consumer good benar-benar waktu itu terpukul oleh pandemi.
Ini sekarang sudah mulai recover.
Jadi kita bisa melihat di situ apalagi dengan inflasi yang terus naik.
Mereka bisa menaikkan harga jualnya.
Hati-hati dengan sektor komoditas terutama batubara.
Di mana kalau sektor komoditas ini udah mulai normalize harganya.
Masih cuan, perusahaan batubara mereka masih akan untung besar.
Cuman resultnya nggak akan sebagus tahun 2021.
Dan masih akan bagi dividen. Ya.
Baik, tadi Anda telah mengulas beberapa sektor yang terutama menjadi sorotan.
Tentunya adalah consumer goods ya di sini, Ellen.
Kalau misalnya kita melihat jangka pendek.
Kalau misalnya untuk mengejar target ya akhir tahun semuanya mau liburan.
Dan juga untuk liburan Natal dan juga Tahun Baru.
Apa saja rekomendasi untuk trading?
Sektor properti yang sekarang masih di bawah.
Dan juga banking. Bankingnya sekarang lagi disupport semua.
Meskipun suku bunga naik.
Tapi kita ngelihat bahwa sektor properti ini udah discounted banyak banget.
Dan juga bankingnya dalam jangka pendek udah discounted banyak banget.
Jadi kita bisa buy on weakness terutama untuk four big banks dan juga BNGA.
Baik Ellen, pertanyaan terakhir, bagaimana imbauan untuk investor?
Di saat IHSG memang sedang dalam trending yang belum terlalu baik.
Dan kinerjanya juga masih wait and see.
Seperti apa imbauan dari Anda?
Selalu punya cash dalam kondisi apa pun.
Mau market bagus, mau market gak bagus.
Supaya ketika nanti tiba-tiba ada peluang.
Kita bisa berpartisipasi.
Jadi jangan dihabisin dengan emosi cashnya.
Jangan emosi ya, memang kita harus semuanya lebih tenang untuk berinvestasi.
Dan terakhir nih Ellen, banyak sekali masyarakat yang ingin mengetahui.
Seperti apa sebenarnya strategi untuk investasi pada saat ini?
Saya masih banyak di sektor banking dan juga sektor yang defensif.
Tapi nggak yang teknologi.
Kemudian sekitar 30 atau 40-an persen itu boleh yang second liner.
Yang valuasinya masih murah.
Terus kita lagi watch pulp and paper.
Dan juga poultry.
Baik, jadi kesimpulannya adalah big cap.
Terutama ini perbankan ya.
Tentunya masih menjadi incaran.
Semua investor.
Terima kasih Ellen May sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.